Kepo sama rasa yang itu?

Kita tentu saja kayak konsultasi dulu.
Ini masaknya jam berapa?
jadi yang prioritasi ku
Sae mah meureun mah cekap artos.
Masih banyak lagi Ibu Cici lainnya yang tersebar di seluruh penjuru negeri.
Yang tidak pernah kepikiran untuk mencoba salmon mentai.
Cukup nasi dengan sambal petai dan tidak pernah tahu.
Dan cuma tahu angetan ati dan ampela.
Ingat, cukup makan, perbanyak bersyukur.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bandung, Jawa Barat.